Aku akan mengampuni kalian.
Asalkan kalian menjawab.
Siapa yang sudah menghasut kalian?
Dia tidak membunuh musuhnya.
Malah dia mengobati musuhnya.
Bukankah kalian adalah
Prajurit kerajaan Windu Herang, bukan?
Kenapa kami tidak dibunuh saja, Raden?
Kalau aku ingin membunuh.
Sejak tadi aku sudah membunuh kalian.
Aku tidak akan membunuh kalian semua.
Apa yang sebenarnya terjadi pada putraku?
Sikapnya berubah begitu kasar.
Sudahlah, Ibunda.
Ibunda jangan terus menangis.
Menangis tidak akan bisa menyelesaikan masalah, Ibunda.
Sekarang kita berdoa saja kepada Allah.
Semoga Allah akan mengembalikan tabiat Raka Walang Sungsang.
Agar menjadi lebih baik lagi.
Aku ini bukan tahanan.
Kenapa Rai Subang Larang menangis?
Apa yang terjadi? Jangan.
Kentring Manik.
Kalau Gusti Prabu Siliwangi.
Jangan. Menangisnya Rai Subang Larang karena ulah Gusti.
Aku mohon kepada ibunda.
Janganlah terus menangis, Ibunda.
Melihat air mata ibunda.
Membuat hatiku terasa sakit, Ibunda.
Mau ke mana, Raden?
Kanda Prabu tidak boleh melewatkan kejadian ini.
Ada apa ribut ini?
Ada keributan di ruang pengobatan, Kanda.
Di mana kalian semua menyiapkan orang-orang yang menghadang kami semua.
Sudah, Paman.
Jika kalian tidak ingin menjawab.
Dan tidak ingin mengatakannya.
Di medan pertempuran.
Kita akan bertemu kembali.
Hubungan Pajajaran.
Dan juga kerajaan Winduhera.
Siapa orang yang menghasut kalian semua?
Jika kalian tidak ingin menjawab.
Aku terpaksa untuk menghukum kalian.
Jangan bunuh kami, Raden.
Kasihani anak istri kami, Raden.
Aku akan mengampuni kalian.
Siapa yang sudah menghasut kalian?
Kabur begitu saja.
Pada saat hamba ingin melihat keadaannya.
Bagaimana bisa ini terjadi?
Kakang lebih memperhatikan Dinda Subanglarang.
Daripada putraku Walangsungsang.
Mohon Gusti Prabu jangan salah paham.
Hamba betul-betul tidak sengaja.
Menabrak Gusti Ratu Subanglarang.
Walaupun dia terjatuh.
Dia bisa bangun sendiri.
Dan tidak akan ke mana-mana.
Namun sekarang putraku Walang Sungsang.
Dan entah berada di mana.
Dan bawa kembali ke hadapan.
Sendika Gusti Prabu.
bagaimana bisa ini terjadi
Kakanda, putra kita Walang Sungsang.
Dia sudah pergi, Kakanda. Bagaimana ini?
Dinda harus bertanggung jawab.
Atas perginya putra kita Walang Sungsang.
Bahkan Dinda tidak bisa menjaganya dengan baik.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Aku mohon kepada Ayahanda.
Jangan salahkan Ibunda Ratu Subanglarang.
Ibunda sudah melakukan yang terbaik untuk menjaga Raka Walang Sungsang.
Jangan membela ibu.
Jika ibundamu bisa menjaga dengan baik rakamu.
Dia tidak akan kabur dari istana.
Tapi Kakanda.
Sekarang masuklah ke dalam.
Dan jangan bikin masalah lagi.
Tapi Kakanda.
Aku
Masuklah ke dalam.
masuk lestri ibu

Aku
ketika erebenza menanggeng ibu radha
Aku
Aku
Aku tidak boleh berpikir yang tidak-tidak. Aku harus.
Segera menemukan putraku.